Dalam bangunan yang nyaris ambruk ini, siswa SD Negeri Bojongparu.
Kelurahan Randakari, Kecamatan Ciwandan, Kota Cilegon, Banten, harus bersekolah.
Plafon penyangga genting sekolah sudah lapuk hingga harus disangga dengan kayu.
Sementara itu banyak langit-langit yang bolong dan bocor ketika hujan.
Tentu saja ini bukan tempat yang layak dan aman bagi anak-anak dan guru.
Untuk melakukan aktivitas belajar dan mengajar.
Menurut kepala sekolah, bangunan SD itu belum pernah diperbaiki sejak 19.
Ketika sekolah itu masih berstatus inpres.
Pada 2018 pihaknya sudah mengusulkan untuk renovasi, tetapi tidak kunjung direalisasi.
Bahkan tidak menjadi prioritas pembangunan pemerintah Kota Cilegon pada.
2023. Ruang kelas yang paling rusak, paling
Itu ada tiga rombel. Tiga rombel. Kerusakannya di bagian apa, Pak, yang paling parah?
Di bagian atapnya, atap sama internet.
Masih difungsikan nggak, Pak?
Masih difungsikan sekarang karena mengingat murid banyak, ruangan tidak ada.
Takut ini takut roboh kan, jatuh ke bawah kan ada anak belajar kan, Bu.

Ininya kepalanya gitu.
Harapannya ya pengennya dibangun biar lebih bagus, biar nyaman.
Saat ini SDN Bojong Baru juga kekurangan ruangan kelas.
Akibatnya sekolah terpaksa membagi waktu kegiatan belajar menjadi dua sesi.
Di Pandeglang, Banten, seorang kepala sekolah berinisial Eka dan anggota komite sosial berinisial AP.
Yang diduga melakukan korupsi ditangkap petugas dari unit Tipikor Reserse Kriminal Polres Pandeglang pada Kamis malam.
Keduanya ditangkap di rumah mereka di Pandeglang.
Polisi juga menggeledah rumah dan menyita sejumlah berkas.
Yang berkaitan dengan kasus dugaan korupsi.
Yaitu penggelapan dana bantuan yang seharusnya disalurkan.
Bagi 409 siswa miskin di SMA Negeri 3 Pandeglang.
Petugas menduga penyelewengan itu dilakukan selama 2 tahun berturut-turut.
Dengan jumlah uang sekitar 234 juta rupiah.
Kalau untuk pelaku sendiri, pelaku yang pertama itu inisial Eka.
Itu adalah mantan kepala sekolah.
SMA 3 Pandeglang.
Yang kedua adalah saudara AP, itu adalah mantan anggota komite penyaluran bantuan siswa miskin tersebut.
Saat ini polisi masih menyidik apakah para tersangka juga melakukan korupsi di sekolah lain.
Karena sebelum bekerja di SMA Negeri 3 dan SMA Negeri 4 Pandeglang.
Mereka bekerja di sejumlah sekolah di wilayah Pandeglang.
Kedua tersangka dapat dijerat dengan undang-undang tindak pidana korupsi.
Dengan ancaman hukuman.
Tahun penjara.